Wacana Majelis Ulama Indonesia untuk wilayah DKI Jakarta yang akan membentuk Cyber Army menuai kontroversi.
Berdalih untuk membela ulama dan Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan dari serangan buzzer.
Usulan pembentukan Cyber Army ini pun kini dipertanyakan.
Betulkah pembentukan Cyber Army ini semata-mata hanya untuk membela ulama dan bukan tujuan politis belaka?
Kita akan membahasnya bersama Ketua Umum Majelis Ulama DKI Jakarta, Munahar Mukhtar, dan senior analis Drone Emprit Ian Kurniawan.
Selamat malam Bapak-Bapak, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, selamat malam Mbak Elvira.
Baik, saya ke Pak Munahar terlebih dahulu.
Ramai kemudian diperbincangkan, Pak, mengapa kemudian sampai harus melontarkan rencana pembentukan Cyber Army ini, Pak?
Assalamualaikum.
Jadi begini, ketika kita malah mengadakan rapat koordinasi dengan bidang Infokom MUI DKI.
Mempersiapkan program kerja ke depan.
Maka salah satunya adalah bagaimana MUI ini membuat.
Artinya membuat semacam cyber army dalam rangka mengcounter berita-berita hoak.
Mendiskreditkan umat Islam atau ulama.
Ini pada intinya sebenarnya seperti itu.
Makanya kita lontarkan ke bidang Infokom.
Coba dipikirkan bagaimana caranya.
Jadi jangan sampai ketika ada berita-berita hoax kita diam.
Padahal tugas MUI adalah beramar ma'ruf nahi munkar.
Makanya kita punya prinsip.
Prinsip kita kan sesuai dengan Al-Quran.
Jadi kita jangan.
Disamakan sama cyber cyber army yang lainnya.
Kita itu bahasa umumnya seperti itu.
Tapi kita semacam mujahid cyber.
Artinya membela kebenaran.
Karena ketika kita membela kebenaran, beramar ma'ruf nahi munkar.
Salahnya di mana?
Dan memang tugas utama MUI adalah beramar ma'ruf nahi munkar.
Ini tugas utama.
Jadi kita nggak bisa diam.
Masih belum bisa dengar ya?
Jadi artinya meng-counter.
tadi seperti pak munadzim
Pak Munar sampaikan meng counter isu-isu negatif yang beredar di media sosial.
Anda melihatnya posisinya seperti apa sih?
Kondisi media sosial sampai harus mengambil langkah seperti ini?
Posisi ulama seperti apa disorot di media sosial?
Begini, ketika sebetulnya bukan media sosial aja.
Ini kan buzzer-buzzer bayaran yang kadang-kadang berupaya memecah belah anak bangsa.
Atau bagaimana membenturkan sesama anak bangsa.
Kadangkala juga mendiskreditkan ulama.
Nah, ini hal yang memang sering kita lihat, sering kita dengar.
Maka perlunya MUI juga berbicara.
Ya, idza ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
Kalau orang-orang fasik, mereka menyebarkan satu berita kedustaan, kebohongan atau yang tidak benar.
Maka kita harus tabayun, tabayun dalam arti kata.
Ya kita harus counter lah.
Ini benar, ini tidak benar.
Ini baik, ini enggak.
Ini kan sama juga kita beramar ma'ruf nahi munkar.
Jadi nggak bisa kita diamkan.
Kalau anak bangsa ini, apalagi umat Islam, mereka mau mengadu domba dan lain sebagainya.
Kalau ada indikasi ke sana, ya kita harus berbicara.
Nggak bisa kita diam.
Baik, saya ke Mas Yan sekarang.
Mas Yan, tepatkah keputusan MUI DKI Jakarta mengcounter narasi dengan membuat cyber army seperti ini?
kalau tidak tidak
Kalau saya melihat secara substansi sebetulnya nggak masalah.
Problemnya adalah pertama itu terkait dengan kata yang disematkan menggunakan kata cyber army.
Karena cyber army itu konotasinya adalah melakukan narasi dan kontra narasi.
Kalau bicara narasi dan kontra narasi berarti di situ ada pertarungan, Mbak.
Nah, itu yang menjadi titik kritis saya.
Terus kedua adalah ada kalimat penambahan yaitu membela Pak Anies.
Nah, wilayah ini yang sebenarnya menjadi titik kritik yang ada di sosial media ya.
Karena respon publik seharusnya menghargai terkait dengan upaya MUI untuk menanggulangi hoak itu malah tidak ada.
Yang muncul adalah respon kritikan dari publik terkait dengan MUI dibawa atau dipolitisasi.
Dan menurut saya ini sebenarnya.
Kalau ini apa namanya dibiarkan terus, tidak ada klarifikasi.
Seolah olah nanti Pak Anies itu tanda kutip terjebak lagi dalam isu politisasi agama yang selama ini digaung-gaungkan oleh lawan politiknya.
Kurang lebih seperti itu, Mbak.
Oke, Pak Munahar, Pak Yan sudah bergabung juga bersama kita.
Serta sebelumnya juga mantan politikus PSI, Mas Uki, selamat malam, sudah bergabung ya.
Mas Uki mungkin masih di mute, kita belum bisa mendengar suara audio.
Ya. Dengar suara saya?
Oke, saya sudah bisa mendengar Anda cukup jelas dari studio ya.
Oke, Mas Uki, tadi saya sudah sempat bertanya kepada Pak Munahar dan juga Mas Yan begitu latar belakang rencana pembentukan Cyber Army.
Tapi kalau menurut Mas Uki sendiri, apakah tepat begitu?
Pembentukan Cyber Army ini dianggap sebagai sebuah narasi tandingan yang coba dibangun dan apakah ini cukup produktif bagi proses berdemokrasi?
Oke, pertama-tama saya mau tes dulu ya, ini suara saya terdengar ya?
Terdengar, Mas Uki.
Untuk mengurainya tentu saya ingin melihatnya dari komponen ke komponen.
Kemudian setelah kita urai, kemudian kita susun lagi.
Menjadi sebuah dugaan yang di mana dugaan ini tidak akan kita tuduhkan, tapi akan kita tanyakan lagi.
Nah, pertama saya ingin melihatnya dari gejala-gejala yang ada.
Begini Mbak, gejala pertama adalah MUI itu sempat ya tahun ini juga 2021 mengeluarkan fatwa bahwa buzzer itu haram.
Itu adalah gejala pertama.
lalu gejala kedua
Lalu gejala kedua adalah Pemprov DKI itu sudah menganggarkan 10 miliar untuk MUI yang belakangan itu sempat agak kontroversial ya.
Karena disebut yang punya umat itu adalah NU dan Muhammadiyah.
Lalu kenapa MUI itu mendapatkan hibah yang jumlahnya jauh lebih besar daripada dua ormas keagamaan yang tadi saya sebutkan ini.
Ketika saya sebutkan jauh lebih besar, itu jumlahnya berkali-kali lipat.
Nah, lalu yang ketiga ada gejala lagi yaitu MUI DKI membentuk cyber army yang baru kita semua saksikan, baru kita semua dengar belakangan ini, bahkan mungkin kalau nggak kemarin, kemarin lusa ya.
Itu ingin membentuk cyber army.
Nah, gejala berikutnya adalah beberapa hari terakhir kita sama-sama tahu ya.

Tindakan atau pelanggaran tindak pidana terorisme di kalangan MUI pusat.
Itu yang belakangan kita ketahui bahwa beliau itu adalah salah satu anggota di MUI yang membidangi di bidang fatwa.
Nah, gejala yang terakhir adalah ada semacam kedekatan.

Antara si terduga teroris tersebut, terduga saya katakan, dengan Pak Anies Baswedan.

Kemudian dari semua gejala-gejala ini, masyarakat wajar memiliki dugaan gitu ya.
Memiliki jangan-jangan begini, jangan-jangan begitu.
Apa itu dugaan-dugaannya?
Yang pertama adalah satu, MUI menjadi partisan politik praktis.
Jadi kita sama-sama tahu bahwa MUI itu mengatakan bahwa cyber army yang dibentuk.
Itu salah satunya itu untuk melawan buzzer-buzzer yang anti Anies, katanya begitu ya.
Baik, ini yang menjadi masalah adalah saya ya sering mengkritik kebijakan Pak Anies.
Akan tetapi saya sering diserang oleh buzzer-buzzer yang saya yakini itu membela.
Atau sedang mempertahankan atau sedang memuja Pak Anies Baswedan.
Artinya apa? Artinya kalau kita bicara soal buzzer.

Ini dua-duanya itu punya buzzer.
Kalau memang dianggap yang menyerang Pak Anies itu adalah buzzer.
Pertanyaan saya adalah kenapa MUI kemudian hanya mengadres buzzer-buzzer ya yang menyerang Pak Anies saja?
Kenapa MUI di sini tidak bersikap netral?
Yaitu apa? Yaitu juga apa namanya, meluruskan hoax.
Kalau misalnya saya lihat fatwa MUI soal buzzer ini ada soal hoax misalnya ya.
Saya tahu persis Bang Geisz Chalifah ya, itu adalah apa namanya, orangnya Pak Anies banget.
Seorang komisaris di Ancol pernah mengatakan permukaan tanah di DKI itu meningkat di zaman Pak Anies.
Yang di mana artinya oh ini berhasil tanahnya, unsur haranya, airnya semakin bertambah.
Tapi saya sebagai seorang peneliti sudah melihat data terkini, yaitu Anda bisa cek di mana pun.
Dari UI, Tokyo University, dan lain-lain bahwa tanah di DKI.
Oke, artinya apa? Anda ingin bertanya.
Oke, Anda ingin menanyakan.
Artinya di sana tuh juga banyak hoax.
Pak Anies sendiri pernah mengatakan bahwa target dari OKOC atau yang sekarang menjelma jadi Jakpreneur itu sudah terlampaui.
Menurut saya itu hoax.
Karena yang terlampaui itu adalah jumlah pendaftar.
Sedangkan targetnya itu bukan jumlah pendaftar.
Targetnya adalah apa namanya, wirausahawan baru lulusan.
Sendiri itu ada 7 tahapan. Saya
Kita tanya dulu.
Kita tanya dulu.
Karena banyak tadi catatan dari Mas Uki.
Saya akan berikan kesempatan Pak Munahar.
Pak Munahar menjawab pertanyaan netizen, masyarakat, dan juga tadi yang sempat disimpulkan oleh Mas Uki.
Pak Munahar, apakah betul memang ini khusus beralasan untuk melindungi sosok Pak Anies saja?
Atau bagaimana sebenarnya?
Pertama, saya bertanya masyarakat yang mana.
Yang kedua, kalau bicara orang yang nggak ngerti permasalahan, percuma kita jawab.
Dan mestinya kalau kita baca berita jangan sepotong-sepotong.
Jangan mendiskreditkan MUI gara-gara satu orang itu tertangkap diindikasikan teroris.
Lantas MUI ini kalau perlu dibubarkan dan lain sebagainya.
Jadi kalau memang itu yang terjadi, ya habislah negara ini.
Kalau anggota DPR umpamanya ada yang korupsi.
Apa DPR-nya itu harus dibubarkan?
Sekarang kalau seandainya MUI DKI ini bukan masalah bela membela Anies.
Tadi saya sampaikan.
Kalau baca berita itu jangan sepotong-sepotong.
Saya bicara, kita ini tinggal di DKI.
DKI.
Kalau ada kebijakan dari Pak Gubernur.
Kebijakan yang bagus.
Yang bawa manfaat buat warganya.
Kenapa kita nggak dukung?
Maka kewajiban kita untuk mensupport.
Kalau memang itu ada kewajiban.
Ada kebijakan kebijakan yang bagus.
Dan kalau memang nggak bagus,
Ya kita tegur.
Nah, itu tugas MUI.
Jadi kalau bicara orang dengan otaknya otak negatif ya susah.
Kama ana ani sukhti tubdal masawi. Kalau orang membenci seseorang,
Bicaranya, jangan salahnya.
Benarnya bisa salah.
Dan kalau kita nggak ngerti permasalahan.
Jangan bicara dulu.
MUI itu dapat dana hibah.
Itu bukan dari sekarang aja.
Dari zaman dulu sudah ada memang dana hibah.
Dan itu bukan sekedar MUI provinsi.
Itu diturunkan ke MUI kota.
Diturunkan ke MUI kecamatan.
Bahkan persiapan untuk tingkat kelurahan.
Kita membentuk PKU, PDU.
Kita punya berapa ratus mahasiswa.
Yang mereka belajar sampai mencapai S2.
Dengan gratis free semuanya.
Dari anggaran itu yang ada.
Belum kegiatan yang lain.
Jadi nggak usah lah.
Itu cuma cara-cara bagaimana.
Untuk mendiskreditkan MUI sebetulnya.
Tidak ada hubungannya dengan cyber army itu.
Kan bahasa umum tadi saya sampaikan.
Mungkin kita yang kita bentuk.
Mujahid cyber.
Kan bisa aja.
Apa pun itu istilah yang nanti akan dipilih oleh tim dari MUI DKI Jakarta.
Pertanyaannya, dana nanti yang akan digunakan untuk mengelola Cyber Army ini
Army ini dari mana, Pak?
Wah, ada tuh kita.
Ini kan kita persiapan.
Orang-orang pandai semua.
Kita ini tim IT kita juga pintar-pintar.
Jangan dibilang orang MUI itu bukan orang pintar.
Ya bukan orang bodoh.
Kita banyak tim kita.
Makanya kecerdasan mereka saya sampaikan kepada Infokom ini.
Kalian ini cerdas.
Pintar dalam IT dan sebagainya.
Kenapa kepandaian kita untuk mengkanter berita-berita hoax?
Kita bentuk saja tim semacam cyber army.
Atau bahasa ini yang mujahid cyber dan lain sebagainya.
Kita beramar ma'ruf.
Nahi munkar melalui medsos.
Biaya ataupun dana yang digunakan untuk mengelola Cyber Army ini dari mana, Pak Munahar?
Apakah kemudian menggunakan dana hibah atau mungkin ada support lainnya?
Sektor dari mana yang kemudian digunakan?
Itu nanti saya tentu akan tanyakan dengan bidang Infokom.
Tadi saya sampaikan mereka ini punya mungkin punya kawan-kawan yang lain.
Yang kita belum tahu.
Nanti kita tanyakan.
Ini kan baru persiapan.
Nah, dalam persiapan ini apakah juga koordinasi dengan pihak MUI Pusat?
Karena kemudian banyak yang analisa mengatakan, Mas Uki juga menyampaikan tadi adanya fatwa haram bagi buzzer.
Nanti kita akan bahas usai jeda.
Tetap bersama kami.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Baik, terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita masih berbincang malam ini mengenai rencana MUI DKI Jakarta yang akan membentuk Cyber Army.
Atau tadi Pak Munahar mengatakan Mujahid Army atau apa pun nanti ya Pak Munahar namanya belum dipastikan saat ini.
Tapi ini dilakukan dibentuk untuk meng-counter narasi-narasi negatif berkaitan dengan ulama, berkaitan dengan sosok Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Pak Munahar, saya lanjutkan tadi, dalam proses persiapan saat ini apakah sudah melakukan koordinasi dengan MUI Pusat?
Karena kemudian.
Banyak yang mengatakan beberapa waktu yang lalu juga MUI Pusat sudah mengeluarkan fatwa haram bagi buzzer.
Saya sampaikan ketika kawan-kawan bertanya sama saya bahwa tugas setiap kita adalah beramar ma'ruf nahi munkar.
Apakah kalau kita beramar ma'ruf nahi munkar harus koordinasi dengan orang lain?
Itu kan perintah dari Al-Quran.
Kalau memang itu perintah dari Al-Quran.
Tetapi kewajiban masing-masing kita sebagai umat Islam.
Khususnya ya beramar ma'ruf nahi munkar.
Makanya saya selalu sampaikan, kalau sudah yang urusannya dengan Al-Quran dan As-Sunnah,
Bagi saya nggak ada istilah tawar-menawar.
Al-Quran dan As-Sunnah pegangan hidup dunia akhirat. Oke.
Saya ingin mengkonfirmasi karena ada fatwa berbeda dari MUI Pusat dan kemudian ada langkah lain yang Anda lakukan.
Apakah ini artinya memang tidak ada komunikasi sama sekali?
Ini keputusan murni dari Anda pribadi dan MUI DKI Jakarta.
Jadi saya sampaikan tadi, kita lihat dari aspek mananya haramnya itu.
Kalau memang sesuatu yang merupakan kewajiban tadi saya sampaikan.

Ya nggak usah koordinasi.
Urusannya urusan perintah Al-Quran kok kita koordinasi sama orang. Al-Quran sudah memerintahkan kita, Sunnah sudah memerintahkan kita. Begitu.
Kita juga masih menunggu bagaimana respon dari MUI Pusat, tapi saya ke Mas Yan dulu sebelum saya ke Mas Uki.
Mas Yan, gambarannya saat ini seperti apa sih?
Pembicaraan netizen merespon isu ini apakah cukup trennya cukup positif atau bagaimana, Mas?
Akun-akun mana saja yang sekarang lagi ramai?
Ya, jadi untuk isu ini berkembangnya di tanggal 19 dan 20.
Jadi kurang lebih masih hangat.
Cuma yang menarik karena isunya ini.
Adanya di weekend ya.
Jadi sebenarnya respon publik sama media itu nggak terlalu besar ya.
Jadi tercatat dari kami itu ada 62 artikel media online.
Antara lainnya memberitakan, terus ada 147 mention di kanal Twitter.
Nah, yang menarik ini Mbak, terkait dengan respon publik itu.
Memang rata-rata itu menyayangkan.
Kurang lebih ada tiga yang kami catat.
Kalau mau bela jangan pakai dana APBD.
Kedua, lembaga agama sebaiknya jangan ditarik ke ranah politik.
Terus yang ketiga itu masyarakat itu sebenarnya sepakat untuk bela ulama.
Gitu. Karena memang isu terkait dengan penyerangan ulama itu memang ada.
Tapi ya kalau untuk bela politisasi, bela politikus dicampur dengan bela ulama.
Itu satu pertanyaan besar.
Nah, harapannya ini kan MUI mau ini nih, mau bikin entah namanya cyber army.
Agen komunikasi, apa pun namanya.
Nah, respon-respon ini kalau bisa udah mulai di crawling datanya, diambil dan dijawab itu.
Karena inilah yang sebenarnya dibutuhkan.
Jangan sampai nanti lebih banyak merespon hal hal yang sifatnya politik.
Dibanding dengan kegelisahan umat gitu.
Saya sepakat dengan isu hoax.
Ya, memang isu hoax itu tinggi banget.
Hasil pantauan kami itu dalam 2 tahun terakhir pemerintahan Jokowi jilid 2 ya.
Itu ada jutaan, Mbak, hoax.
Tercatat itu sekitar dua lebih ya datanya gitu, terkait dengan percakapan hoax.
Artinya itu tinggi sekali.
Nah, yang terakhir itu saya begini ya.
Di 62 artikel dari hasil pantauan kami 19 sampai 20 November ini.
Itu rata-rata mengambil narasumber memang dari tokoh politik.
Ada Pak Hasan Sani, ada Mbak Rani Maulani, Ketua Fraksi Gerindra.
Itu terus dari PKB tadi sudah disebutkan wakil sekjennya Lukman Hakim.
Begitu, dan dari PDIP.
Itu ada pro kontra di situ.
Artinya di sinilah retaknya tugas Infokom.
Mengembalikan lagi fungsi dari komunikasi tersebut.
Jangan sampai apa niat baik MUI itu masuknya ke ruang politik.
Ini kan harusnya kan ke ruang mengayomi umat.
Melindungi umat dan sebagainya.
Saya yakin Pak Munahar sepakat dengan saya gitu.
Nah, problemnya sebenarnya di situ.
Gitu. Terus terkait dengan apakah nanti membela Anies atau enggak.
Kita tandai, Mbak, jejak digital itu.
Itu jejak yang.
Apakah betul fokus hanya hoax?
Atau semata-mata ke politik.
Kurang lebih begitu, Mbak.
Tapi gambaran sentimen terhadap sosok Gubernur Anies Baswedan itu.
Di online, di sosial media itu saat ini posisinya.
Gambarannya bagaimana, Mas Yan?
Sebenarnya nggak jelek-jelek banget.
Jadi gini, hasil pantauan kami malah.
Pak Anies itu paling populer dibanding tokoh tokoh yang lain.
Tapi memang populernya itu.
Dikarenakan dua hal.
Pertama dari pendukungnya sendiri.
Terus kedua dari para hatersnya.
Begitu. Terus kedua.
Pak Anies itu nggak cuma bicara kapabilitas.
Tapi juga bicara akseptabilitas.
Ya, kita lihat ya, kalau masih ingat.
Ada stasiun TV yang.
Dia bersikap santai.
Kalau orang-orang sosmed bilangnya tidak baper gitu.
Menurut saya itu sesuatu yang bagus.
Yang harusnya itu ditampilkan begitu.
Karena politik nggak hanya bicara terkait hoax.
Tidak terkait dengan ini.
Tapi juga bicara terkait dengan perilaku ininya.
Seperti itu, Mbak. Oke.
Mas Uki ada komentar dulu tadi.
Beberapa poin disampaikan Mas Yan.
Dan sebelumnya Pak Munahar juga menjawab.
Beberapa pertanyaan Anda sebelumnya.
Kita happy bahwa dari MUI Jakarta.
Sebelah pihak gitu.
Artinya tidak hanya membela Pak Anies.
Kita sama-sama tahu bahwa.
Dari pihak Pak Anies.
Ini juga beberapa kali.
Itu menyebarkan hoax.
Baik itu Pak Aniesnya sendiri.
Maupun orang-orang yang ada di bawah Pak Anies.
Nah, saya berharap.
Bahwa MUI Jakarta.
Menjalankan apa yang sudah dikatakan.
Dan kepada pemirsa CNN Indonesia.
Ketika Pak Anies ini.
Mengatakan sesuatu yang salah.
Atau tidak perform.
Atau mengatakan sesuatu yang
Tidak sesuai dengan kenyataan.
Dan buat saya sih.
Bukan hanya ditegur ya.
Karena ini udah terlalu sering gitu.
Jadi mohon dijitak gitu loh, Pak.
Nah, itu yang.
Yang pertama dari saya.
Nah, yang kedua dari saya.
Kami berharap betul.
Betul-betul tidak menjadi alat.
Dari apa yang diambisikan.
Apa yang diimpikan.
Oleh mungkin bukan Pak Aniesnya.
Orang-orang yang di belakang Pak Anies.
Atau di sekeliling Pak Anies.
Terserah deh gitu.
Kita menginginkan politik yang fair.
Kita tidak menginginkan.
Ini menguasai panggung demokrasi.
Tidak mendapatkan panggung.
Nah, inilah yang kita tidak inginkan.
Walaupun saya menangkap kesan.
Bahwa Bapak itu.
Ada sisi baik yang kemudian.
Bisa saya fokuskan gitu, saya fokus kepada sisi baiknya aja.
Tadi Bapak mengatakan.
Tidak menjalankan tugasnya.
Kita jewer, kasarnya kayak begitu ya.
Nah, inilah yang melegakan saya.
Saya memiliki harapan kepada MUI.
Pengawasan juga, karena saya juga umat Islam.
Di DKI. Jadi.
Penduduk DKI itu, Mbak.
Human Development Index-nya.
Itu sama dengan sebagian bangsa.
Orang di DKI itu.
Nggak bisa dibodoh-bodohi. Artinya.
Ketika kita merasa dibodoh-bodohi.
Kita bisa ilfil. Kalau orang DKI bilangnya.
Gitu ya, ilfil ya. Nah.
Itulah yang kami ingin.
Kiai-kiai, kepada ulama-ulama.
Di MUI DKI.
Jadi saya pribadi.
Yang apa?
Sedikit sinikal ya.
Kepada MUI. Ini.
Ini senang mendengar ini.
Dan kita menginginkan.
Dengan mendengar itu menjadi.
Lebih senang lagi karena melihat itu terjadi.
Baik, agar tidak.
Ilfil dan lebih clear, kita masih punya.
Satu segmen lagi, nanti saya akan minta.
Tanggapan Pak Munahar, bagaimana kemudian
Memastikan bahwa MUI DKI Jakarta.
Tidak masuk ke ranah politik praktis.
Usai jeda kami akan kembali.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia News.
Oke, baik, kita masih berbicara.
Mengenai rencana MUI DKI Jakarta.
Yang akan membangun cyber army.
Atau Mujahid Army begitu.
Saya ke Pak Munahar sekarang tadi.
Catatan dari Mas Uki bagaimana kemudian.
Agar MOU ini dijaga.
Rambu-rambunya tidak masuk ke dalam.
Dan saya juga mengutip apa yang disampaikan.
Oleh Wakil Ketua Komisi 2 DPR.
Pak Lukman Hakim yang merespon.
Mengenai pembentukan Cyber Army ini.
Yang dilakukan oleh MUI untuk
Melindungi Anies Baswedan dan ulama.
Berlebihan, tidak proporsional.
dan membuat mui terlalu berlebihan

Tunggangan untuk kepentingan.
Sungguh ini merendahkan harkat dan martabat.
Organisasi MUI itu sendiri.
Ada tanggapan mengenai ini sebagai penutup, Pak Munahar?
Jadi begini, tadi saya sampaikan.
Kalau kita berbicara sesuatu.
Itu harus jelas permasalahannya.
MUI DKI selama ini.
Kalau memang itu ada program.
Yang baik buat warga Jakarta.
Jakarta.
Kita nggak dukung?
Jadi ketika kita bicara begini,
Jangan disangka kalau MUI DKI.
Nanti masuk dalam politik praktis.
Ya kita selalu sampaikan.
Yang benar itu ya benar.
Kalau salah ya salah.
Makanya saya sampaikan semacam ini.
Agar supaya umat ini juga tahu.
Kita selalu berprinsip.
Umat Islam ini mau.
Diadu domba atau anak bangsa ini.
Didiskreditkan dan lain sebagainya.
Ini tugas kita sebagai.
Anak bangsa sebagai umat Islam.
Bahkan dalam menjaga.
Marwahnya para ulama.
Dan inilah tugas utama dari.
Jadi kalau kita berpikiran positif thinking.
Ini kan otaknya kadang-kadang.
Jadi susah bicara sama orang kayak begitu.
Baik, artinya tidak hanya para ulama.
Tidak hanya Pak Anies.
Tapi misalnya kinerja DPRD Provinsi DKI.
Bagus begitu, nyata.
Itu juga MUI DKI akan.
Berada di balik DPRD DKI Jakarta.
Misalnya begitu ada tokoh-tokoh legislatif.
Yang aktif ke lapangan.
Misalnya seperti itu, Pak. Ya kalau memang bagus kenapa tidak?
Ya pastilah kita memberikan support juga.
Kita tetap bekerja sama.
Untuk kebaikan DKI Jakarta ke depan.
Kapan mulai Pak pelaksanaannya ini?
Sebetulnya kita sudah.
Anjurkan secepat mungkin.
Untuk Infocom mereka lagi mempersiapkan.
Mungkin nanti kalau sudah.
Ya sudah ada mungkin.
Nanti ada kabar lagi lah.
Atau tunggu dananya dulu begitu Pak ya?
Oke, baik. Saya ke
Masuki penutup closing statement, Mas.
Buat kami sih ya.
Masyarakat DKI, saya juga adalah.
Itu menginginkan bahwa.
Terjadi check and balance ya.
Di DKI Jakarta.
Antara Pak Anies dengan oposisi.
Antara Pak Anies dengan.
Check and balance ini hanya terjadi.
Itu sebagai pendukung.
Saya berharap bahwa.
Jakarta terutama itu.
Betul-betul menjalankan fungsinya.
Dan jajarannya itu menyebarkan.
Jadi jangan hanya.
Menganggap Pak Anies ini.
Saya nggak peduli dengan.
Detail-detail itu ya, karena warga DKI.
Itu kepada detail-detail itu.
Bukan hanya kepada orang-orang.
Yang kritis kepada Pak Anies, tapi juga.
Kepada Pak Anies itu sendiri.
Itu aja sih buat saya. Oke.
Mas Ian sebagai penutup, karena Mas Ian ini
Radarnya cukup panjang.
Kemudian kita bisa menjadikan.
Apa ya, semangat.
Seperti ini kan sebenarnya.
Semangat positif begitu ya, tapi memastikan.
Bahwa ini tetap berada di jalurnya dan.
Untuk ke depannya narasi-narasi.
Memang dibangun adalah narasi yang cukup positif juga.
Itu melakukan.
Terkait dengan banjirnya.
Informasi, karena banjirnya informasi.
Ini betul-betul mempengaruhi umat gitu.
Isu-isu yang betul.
Apa namanya, ada di grassroots.
Kita pengen banget visibility dari.
MUI itu hadir. Itu yang
Pertama. Terus kedua, ini.
Tanda kutip ada irisan dengan Pak Anies.
Memang Pak Anies itu suka nggak suka.
Adalah tokoh terpopuler gitu.
Baik yang pro maupun.
Kontra itu sama-sama mempopulerkan.
Gitu. Jadi apa aja yang terkait.
Nah, harapannya ke depan itu.
Pertama adalah MUI fokus.
Saja dulu pada isu terkait.
Dengan menjawab tantangan umat.
Ini, terutama terkait dengan banjir.
Informasi itu terus.
Yang kedua, buktikan bahwa.
MUI itu adalah.
Institusi yang di tengah.
Institusi yang mengayomi.
Dan menjawab tantangan.
Terkait dengan apa namanya.
Bahaya informasi ke depan.
Kurang lebih seperti itu, Mbak Elvira.
Oke, banyak catatan.
Dari semua narasumber saya malam hari ini. Terima kasih.
Mas Ian, Pak Munar, Mas Uki.
Diskusinya menarik sekali malam hari ini.
Saya tutup dulu, waktu kita sudah.
Habis. Selamat malam, salam sehat.
Selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
dan cnn indonesia
Newscast masih akan kami lanjutkan.
Bersama rekan saya Iqbal Kurnia.
Saya Elvira Karunisa, selamat malam.